Ikutin gue mulu dari tadi muter-muter.
Denger ya botol kecap yang kacanya terbuat dari daur ulang.
Lo tadi gak ngikutin mereka sampai dalam?
Kalau gue ikutin mereka.
Ntar susah janjian sama kalian.
Ale itu tuh harusnya ikut mereka masuk ke dalam dulu.
Habis itu baru jemput katorang ini di luar.
Kok lu ngatur gua?
Beta itu cuma kasih saran saja.
Udah sih ah, ribut mulu kerjaan lo.
Udah mending sekarang kita cari yang bener.
Atau kita mau mencar?
Ribet lagi kalau kita mencar nanti.
Lu tau gak mereka jalan ke mana?
Udah kita macar aja lah.
Hei, jang talalu baribut.
Nanti mereka tahu kita bagaimana?
Jadi gimana? Lu mau minta bantuan apa sama gue?
Untuk ngumpulin semua anak IPA.
Dan IPS di sekolah.
Menit sebelum jam masuk sekolah.
Di lapangan depan sekolah ya.
Di luar, jangan di dalam.
Nanti kalau ketahuan Pak Togar.
Atau guru-guru lain ribet lagi.
Oke, itu gampang sih.
Kalian akan jujur dan tetap memperjuangkan cinta kalian.
Gue.
Akan memperjuangkan cinta kita.
gua akan memperjuangkan cinta kita
Walaupun itu harus ngelawan mereka semua.
Thanks, Ki.
Kamu orang berdua sudah dikepung.
Eh, lo berdua gak usah kabur.
Rara!
Gue mau ngadepin mereka semua sih.
Gak sekarang juga.
Mending kabur aja deh.
Woi, mereka mau kabur itu.
Woi. David, Kejar, woi. David. Rara. Ih. Kita ngapain?
Kita kenapa mesti kabur segala sih, botol kecap?
Kan kita gak salah apa-apa.
Pemanasan gak sih?
Ngajak gue lari maraton.
Pemanasan itu bukan pemanasan olahraga, tapi pemanasan ya gladi resik gitu loh sebelum kita tuh pacaran.
Karena kan kalau kita pacaran nanti kita akan melanggar hukum IPA sama IPS.
Kita akan sama kayak Rara sama Davin, ya udah kita pemanasan lari-lari aja dulu, kejar-kejaran sama mereka semua.
Kalau mau pemanasan, tuh sama tikus-tikus lo sana, gak usah bawa-bawa gue.
Ayo Ra, buruan. Mereka masih ngejar kita loh.
Aduh, Rara capek banget.
Udah, ayo buruan.
Sakit banget.
Ayo buruan lah.
Yaudah sini Opa bantu berdiri cepet.
Aduh, kayaknya nggak bisa deh, kaki aku keseleo deh, Opa.
Yaudah, nih pegang tas Oma.
Ya opa yakin cepetan sayang, mereka masih ngejar itu.
Peluk yang kenceng.
Kamu orang jangan kabur, woi.
Masa dia hilang?
Ikutin gue mulu dari tadi muter-muter.
Denger ya botol kecap yang kacanya terbuat dari daur ulang.
Lu bisa gak sih diem aja gitu?
Gue pusing dengerin nih.
Keadaan genting kayak gini masih bisa bercanda.
Justru lu salah kerupuk kulit.
Di saat genting kayak gini, kita tuh harusnya bercanda.
Supaya jernih pikiran kita.
Kalau kita keikut pusing lah, stres lah.
Gimana mau mikir dengan jernih?
Mendingan kita sekarang cari Rara ke sini.
Bisa gak sih gak usah narik-narik, sakit tau gak sih botol kecap?
Yaudah, ayo mau ke mana?
Sama jodoh gue nurut.
Akhirnya sampai juga di jalanan saya.
Opa pasti capek banget ya gendong Rara kayak gini.
Opa kan kuat.
Udah kamu tenang aja.
Yang penting sekarang kita udah jauh dari mereka.
Sekarang kita naik taksi aja yuk.
Biar bisa buru-buru kabur.
Terus motor opa gimana?
Kan masih parkir di taman.
Nanti kalau udah aman baru Opa balik lagi buat ngambil motor Opa.
Yang penting sekarang kita bisa buru-buru kabur.
Pak, buruan, Pak, buruan.
Buruan, Pak, buruan.
Kabur lagi mereka.
Kabur lagi mereka.
Pada lelet sih kalian.
Ale kalau dari awal ikuti mereka dengan betul toh.
Mereka itu sudah pasti tidak bisa kabur.
Kenapa nyalahin gue?
Masih untung gue ngasih kabar.
udah usah buat dipercaya
Ya.
Ale punya usaha tadi itu toh.
Lo berdua harus ingat.
Tujuan awal kita ke sini itu apaan?
Bukan ribut kayak gini.
Gara-gara ale toh.
Makanya Davin itu dia bisa kabur.
Michelle datang ke sini mau ketemu sama mereka, mau obrolin ini.
Tadi mereka sempat ngomong nih sebelum kalian semuanya datang.
Mereka minta besok pagi sebelum jam sekolah dimulai.
Itu kita anak IPA, anak IPS disuruh kumpul semua di lapangan luar sekolah.
Untuk bahas soal ini.
Ini batul toh?
Kita lihat besok mereka mau ngambil langkah apa.
Yaudah kalau gitu kita cabut aja yuk.
Yaudah kalau gitu gue juga pulang.
Eh, gua antar.
Sel, aku anterin ya.
Salam aku aja.
Sama aku aja.
Enggak.
Berdua tuh apa apaan sih?
Mau berantem lagi ya?
Anak bayi banget sih.
Gue bisa pulang sendiri.
Gak usah yang ngikutin gue.
Awas aja lo.
limung prague gitu ya
Fosil aja Apaan lu.
Sendiri, Pak, ada apa ya? Ya, ini ada paket.
Untuk Mbak Michelle.
Saya? Iya. Malam.
prepare beating yang walang
Tulis dari cowok.
gue ga dengeri plandsingan
dun agak enter p casually
nih gim dopo ya
Paketnya. Boleh saya foto dulu, Mbak?
Oh, boleh, boleh.
Oke, kalau gitu makasih ya, Mbak.
Makasih ya, Pak.
Ganteng dunia akhirat.
No, kalau begini ceritanya botol kecap pasti.
Ih.
Ada notif nih kalau paketnya udah sampai.
Ini pasti kerupuk kulit.
Udah ngecek belum ya? Udah dibuka belum ya?
Udah lihat belum ya sama apa yang gue kirim?